Ah, pantesan nggak ke rumah-rumah lagi.
Nggak pernah telepon-telepon lagi.
Rupanya ada cem-ceman baru ya.
Kalau udah ada yang baru.
Kenapa sih kamu gak mau sama dia?
Abis gue sebel.
Ngeliat tampangnya aja tuh tampang playboy.
Ya, itu kan baru luarnya.
Kuliti dulu dong dia.
Kenalin dia lebih dalam.
Dia sekampus ya sama kamu?
Kalau gue lewat depan dia, Lus.
Dia suka nyiulin gue.
Itu yang bikin gue gak suka.
Aku sama dia.
Bagi-bagi dong, Ibu.
Ibu mau cowok juga.
Gimana suka duka kalian?
Selamat siang, Tante.
Mau nikahnya?
Pacarnya Monica ya?
Kalau Monica nggak mau gimana?
Saya cari siapa yang mau.
Kalau sampai tante yang mau?
Nekat anak muda sekarang.
Siapa namanya?
Lus, nitip dong sekalian.
bentar ya iya tante
bentar ya iya tante
Kamu.
Aduh, kok dia bisa tahu alamat sini ya?
Mau nemuin nggak?
Ah, males ah.
Aku yang take over ya.
Mau ketemu cowok aja.
Kalau ibu yang take over gimana?
Mau juga sama daun muda, ih.
Yaudah, kalau kamu yang mau take over.
Pakai cara ibu.
Monica lagi tumbuh banyak jerawat.
Sama kamu juga nggak apa-apa.
Atau mau di sini aja?
Oh, masih mikirin kuliah.
Biar negara ini punya penerusnya.
Tadi masih penuh. Ih.
Orang dari tadi saya.
Kau ada di sana.
Ih, Ujang mah bercanda aja, orang serius.
Tadi airnya masih penuh.
Nan, serius.
Kagak ada juga.
Jangan begitu dong, Non.
Kalau marah bilang marah.
Jangan pakai acara nyemprot.
Ih, Ujang nuduh.
Siapa yang nyemprot?
Kan tadi Ujang bilang.
Aku di sini, kau di sana.
Jangan nuduh tau nggak? Ih.
Itu baru nyemprot.
Siapa yang nyemprot ya?
Ah, pantesan nggak ke rumah-rumah lagi.
Nggak pernah telepon-telepon lagi.
Rupanya ada cem-ceman baru ya.
Gitu ya. Kalau udah ada yang baru, lupa sama Eke.
Dasar begajul, buaya darat, alap-alap, kebun binatang.
Tuh kan, mungkir tuh.
Nggak kenal sih?
Ya udah deh, kamu selesaiin dulu urusanmu sama dia.
Tadi sih bunga.
Ada apa sama rumah ini ya?
Dasar buaya, berani-beraninya dia godain anak asuh.
Kayak bukan bau manusia nih.
Buah apa nih?
Kamu ini pasti bukan manusia, kamu ini masih manusia jelmaan ya?
Dari mana asal kamu?
Aku ditanam di sini.
Majikanku yang dulu pindah ke Amerika.
Oh, kamu ditanam di sini.
Tapi kamu nggak boleh nongol kayak begini. Ini namanya nakutin orang, ya.
Aku mau lihat rumahku yang baru.
Aku pengen kawin.
Nikah sama siapa? Sama pohon beringin?
Sama manusia dong.
Manusia jadinya kayak apa?
Badannya ranting, mukanya orang. Ngaco, nggak?
Sekarang begini aja.
Kamu pulang aja, ya, pergi dulu, biar nanti saya pikirin permintaan kamu, oke?
Janji lagi kan?
Dikawinin sama siapa ya?
Aku mencari suami. Usiaku sudah cukup umur, tapi tidak ada yang mau sama aku.
Yang bener. Cewek secantik kamu nggak ada yang mau. Laki-laki tolol yang nggak mau.
Mau lah, mau.
Kita jalan-jalan ya.
Loh, Ujang? Eh, Jang, Ujang.
Kok kamu tidur di sini sih?
Ternyata cuma mimpi.
Ih, Ujang, ada lipstik perempuan, genit.
Ah, masa sih?
Semalam saya mimpi indah sekali, Non.
Wah, mimpi kawin sama cewek cantik sekali. Kayak cewek foto model yang ada di majalah.
Jang, makanya jangan sering baca majalahnya Rosa tuh di kamar. Itu kan majalah perempuan. Kalau kayak gini coba.
Kesem-sem sama cewek sambil kebawa tidur tuh. Udah sana, masuk ke dalam. Bikin sarapan, tapi jangan lupa mandi dulu.
Duh, jangan-jangan kembangnya infeksi lagi.
Kayak ada suara detak jantung.
Gue bilang juga apa, Lus? Cowok itu emang gak bener. Lu sih gak percaya sama gue.
Justru aku merasa nggak enak dan kasihan sama ceweknya itu. Tadi malam sampai nyamperin kemari.
Katanya lo mau ngikutin filosofinya ibu kos. Pasrah dan rimo.
Mana? Itu baru pacaran. Kalau udah nikah, bisa-bisa dimadu. Ih.
Terima kasih, Rosa.
Kamu selalu merawatku dengan baik. Ramuan air untuk menyiramku terlalu banyak dosisnya. Kamu tahu efek sampingnya. Efek? Apa efeknya? Kadar hormonku jadi berlebihan.
Libidoku jadi tinggi. Tapi nggak apa, aku sudah punya suami kok.
Sama manusia. Untung ada yang mau menjodohkan aku semalam.
Aku nggak kenal, tapi dia sudah berjasa sama aku hingga aku bisa hamil. Hamil.
Hamil sama siapa ya?
Kok bisa ya? Tidur sambil ngelindur terus meluk kembang.
Enak banget dah.
Mimpi yang indah.